Tadi juga ada mau ini.
Nggih. Tadi Pak Teguh juga Oh, nggih. Nggih. Mbak, mobil mau diderek. Derek.
Saya kembali ke sana ya.
Ke tempat Mbak tadi ya.
Makasih, Mbak ya.
Suksma, Mak. Iya. Iya, Mak.